Saya yakin kalian tidak pernah masuk.
Hotel-hotel tersebut. Betul. Kalian kalau masuk, mungkin kalian diusir.
Itulah pernyataan Prabowo Subianto yang menuai kontroversi.
Calon presiden nomor urut 02 ini menyampaikannya pada saat berkampanye di Boyolali, Jawa Tengah.
Gelombang protes warga di Kota Susu ini.
Memuncak pada Minggu 4 November lalu.
Mereka menganggap pernyataan Prabowo merendahkan warga Boyolali.
Merasa dinyinyiri, silakan. Ning tidak anarkis. Nek jangan oleh paling diwedeni Prabowo itu kalau kita menyerukan untuk bersatu.
Lagi ndek endi tenan. Ada di.
Tak hanya Prabowo.
Kontroversi dari ekspresi diksi elit juga menyeruak saat Presiden Joko Widodo.
Yang juga akan bertarung dalam Pilpres 2019.
Mengucapkan istilah Sontoloyo.
Di muka publik.
Hati-hati.

Lebih satu bulan sudah masa kampanye.
Namun publik justru lebih banyak disuguhi kegaduhan yang jauh dari substansi.
Belum lekang dari ingatan kita kebohongan Ratna Sarumpaet yang membuat geger jagat politik.
Insiden ini seakan mengafirmasi kegelisahan banyak pihak tentang kualitas narasi yang dipakai dalam kontes politik.
Tak tanggung-tanggung, calon presiden Prabowo Subianto yang kadung percaya dengan drama Ratna harus meminta maaf kepada publik.
Jadi saya di sini atas nama pribadi dan sebagai tentunya pimpinan.

Saya minta maaf kepada publik bahwa saya telah ikut menyuarakan sesuatu yang belum diyakini kebenarannya.
Namun pihak lawan merasa kebohongan Ratna tidak berdiri sendiri.
Jadi saya tidak percaya bahwa.
Ratna Sarumpaet adalah pelaku tunggal.
Saya tidak percaya bahwa orang-orang di sekitar Pak Prabowo atau Pak Prabowo sendiri adalah korban.
Karena ini adalah sebuah fenomena sudah sistematis.
Mempercayai Ratna Sarumpaet seolah-olah pelaku tunggal dari hoaks ini sama seperti mempercayai.
Seolah-olah Lee Harvey Oswald itu pembunuh tunggalnya Kennedy. Bagi
Perdebatan di ruang publik banyak diisi oleh manuver dan aksi yang kontroversi dari para pelakon.
Termasuk perang jargon dan slogan.
Make.
Ya, hampir 2 bulan masa kampanye berlangsung, namun publik disuguhkan dengan suasana politik yang berisi sensasi dan kontroversi.
Kedua kubu saling sindir satu sama lain.
Terbaru misalnya Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon juga mengeluarkan ada lagu politikus Sontoloyo dan juga puisi ada genderuwo di istana.
Sementara Cawapres Maruf Amin ini tengah ramai diperbincangkan karena menggunakan istilah buta dan juga budek.
Mengapa hal-hal yang substantif dalam masa kampanye ini seolah dikesampingkan?
Bagaimana dengan adu program yang seharusnya diutamakan?
Kita akan ulas malam hari ini, saya sudah bersama dengan dua narasumber studio.
Ada Bang Ferry Juliantono, jubir BPN Prabowo Sandi. Bang Ferry, selamat malam.
Dan sudah ada Kang Ujang Komarudin, pengamat politik. Kang Ujang, selamat malam.
Dan kami juga telah sudah mencoba untuk menghubungi tim kampanye nasional dari Jokowi Maruf Amin.
Namun sampai dengan program ini berlangsung banyak yang tengah ada di agenda internal partai masing-masing.
Kita tetap berjalan bersama dengan dua narasumber di studio malam hari. Saya ingin ke Bang Ferry terlebih dahulu.
Bang Ferry, cukup ramai sekali ya pekan ini misalnya.
Atau mungkin kita tarik 2 pekan belakangan lah, ada sejumlah istilah-istilah.
Mulai dari politikus Sontoloyo, ada Tampang Boyolali misalnya.
Ada politikus genderuwo begitu, politik genderuwo direspon satu sama lain dan lain sebagainya.
Dan terus terus menerus seperti itu.
Salah tidak sih Bang Ferry kalau kemudian publik saat ini beranggapan kok ini banyakkan sensasinya ya dibanding kita menunggu.
Apa program program yang seharusnya disajikan oleh masing masing kandidat?
Pertama, tentu kita membantah kalau kemudian kita dianggap melakukan apa.
Kegiatan-kegiatan yang tidak produktif seperti itu.
Tidak substantif ya?
Substantif. Kita sudah menyelesaikan visi misi pasangan Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Kita sudah menyelesaikan program aksinya.
Kita sekarang juga sedang menuntaskan nomenklatur, struktur, dan fungsi dari pemerintahan yang akan kita bentuk.
Termasuk juga nanti dengan anggarannya.
Jadi sebenarnya kita sedang menunggu sebenarnya CNN mengundang kita untuk berbicara tentang.
Tema tema yang substantif.
Tapi itu sudah ada, Bang, atau masih dalam persiapan?
Udah ada semua kan visi misi sudah.
Oke, visi misi sudah ada.
Bulan KPU, program aksi sudah selesai.
Merampungkan nomenklatur struktur fungsi itu harus kita selesaikan sekarang.
Karena tidak mungkin.
Ini kesalahannya Presiden Pak Jokowi, Pak Yusuf Kalla ketika terpilih kemarin kan.
Karena tidak menyelesaikan nomenklatur, struktur dan fungsinya.
Sehingga pemerintahannya itu kalau lihat implementasinya yang dilakukan sekarang.
Sangat jauh dengan visi misi tentang Nawacita.
Nah, belajar dari situ kita ingin menyelesaikan soal struktur dan fungsi ini menjadi penting.
Untuk diselesaikan sekarang.
Dan ini pekerjaan yang nggak mudah dan sebenarnya sangat substantif.
Karena ini menyangkut tentang jalannya pemerintahan yang akan dilakukan ke depan.
Nah, balik kembali ke soal yang tadi Sontoloyo.
Saya nggak tahu sebenarnya Pak Jokowi sedang bicara tentang apa.
Kemudian menyebut politisi Sontoloyo.
Kemudian belakangan tambah lagi menyebut politisi genderuwo.
Saya gini, kita nggak mau kemudian ikut-ikutan menanggapi persoalan yang remeh-temeh gitu.
Karena kami punya fokus bicara tentang soal ekonomi.
Bicara tentang penyediaan lapangan pekerjaan, penyediaan harga-harga yang terjangkau.
Karena rakyat sebenarnya justru butuh soal-soal bagaimana mengatasi masalah soal ekonomi.
Kan saya malah menduga sebenarnya Pak Jokowi sekarang sengaja memproduksi.
Pernyataan-pernyataan yang seperti itu.
Sebenarnya sedang menutupi.
Kelemahan kelemahan pemecahan masalah yang sekarang dilakukan oleh pemerintah.
Masalah soal penanganan kasus Lion Air, musibah bencana-bencana alam.
Dan juga bisa jadi memproduksi pernyataan pernyataan seperti ini.
Untuk menggiring kita semua masyarakat untuk lengah terhadap beberapa keputusan-keputusan pemerintah.
Yang sekarang penting dan berdampak.
Misalkan soal impor jagung dalam jumlah yang sangat besar, itu hari-hari ini nih.
Kita semua jadi lupa soal bagaimana pemerintah saat ini melakukan import besar.
Besaran beberapa produk pertanian kita.
Jadi menurut Bang Ferry ini ada bagian dari strategi juga sebenarnya begitu?
Itu menurut saya sengaja produksi ini, dugaan saya seperti itu.
Ya, soal yang lain begini, hasil surveinya menurut saya memperlihatkan pasangan Pak Jokowi dan Pak Kiai Haji Maruf Amin stuck.
Saya nggak tahu kenapa, tapi menurut saya itu juga cukup mengkhawatirkan kubu Pak Jokowi, Pak Kiai Maruf Amin.
Kita ini jadi diajak mempersoalkan itu.
Padahal dari kubu Pak Jokowi, Pak Ma'ruf sering kali menuduh kita supaya kita bicara tentang soal-soal yang programatik, apa data dan lain sebagainya.
Tapi produksi Sontoloyo, Gondoruwo itu kan justru dari kubunya Pak Jokowi Ma'ruf.
Tapi kemudian direspon juga oleh teman-teman Prabowo Sandi tim.
Ada lagu politikus Sontoloyo, kita sudah dengar yang baru itu gimana akhirnya Bang Ferry?
Respon dari itu.
Tapi kalau Badan Pemenangan Nasional, kita semua pasangan Pak Prabowo sendiri, Pak Sandiaga Uno sendiri.
Sekarang berkeliling ke seluruh wilayah Indonesia bicara tentang concern soal isu ekonomi tanpa melupakan bidang-bidang yang lainnya.
Tetapi soal isu lapangan pekerjaan, soal harga-harga itu kemudian dilakukan.
Dan sekarang Pak Jokowi juga ikut keliling ke pasar juga.
Buktinya terus ikut bicara tentang soal harga-harga dan lain sebagainya.
Jadi dari sejak awal Pak Prabowo, Pak Sandi mengumumkan jadi pasangan capres dan cawapres, kita udah bicara tentang isu ekonomi.
Waktu diumumkan di KPU, Pak Sandiaga lebih jelas lagi eksplisit tentang problem yang dialami oleh kaum perempuan atau emak-emak.
Ya itu soal apa namanya kebutuhan ekonomi rumah tangga dan lain sebagainya.
Itu kan isu substantif, bukan isu.
Remeh temeh begitu ya. Oke.
Genderuwo ya kita kan nggak mau jadi turun pangkat gitu.
Kang Ujang, hampir 2 bulan masa kampanye ini ya. Kalau tadi kalau Bang Ferry mengatakan kita sudah sangat substantif isi-isinya begitu.
Mungkin yang seberang yang tidak.
Sayangnya memang kita tidak bisa mengkonfirmasi langsung karena orangnya tidak ada perwakilan.
Tapi begini Kang Ujang, kalau dari Kang Ujang lihat secara masa pilpres ini ya, masa kampanye berlangsung ini udah hampir 2 bulan.
Yang kemudian kita dengar banyak sekali kegaduhan-kegaduhan istilah, saling sindir lah, apa namanya, memproduksi hal-hal yang sifatnya tidak substantif.
Ini sebenarnya apa sih yang tengah terjadi kalau Kang Ujang telah ya?
Ya karena begini, ini pertarungan kan hanya dua kubu.
Jadi kubu incumbent dengan kubu oposisi.
Nah, karena dua kubu inilah maka akan terlihat.
Ya fragmentasinya terlihat, kubu-kubuannya terlihat, katakanlah isu-isunya juga terlihat, begitu kan.
Oleh karena itu sesungguhnya kemarin yang menarik saya kalau ketarik ya di Pilkada DKI ada tiga pasangan.
Sehingga ada kubu yang lain, katakanlah kubu AHY yang bisa menyekat dua kekuatan besar yang sedang bertarung ketika itu.
Nah, hari ini di Pilpres di 2019 nanti ini tidak ada kubu yang lain dengan tingginya tensi politik ya. Ya, presidensial threshold itu. Nah,
Sejatinya sebenarnya begini.
Saya ingin mengatakan.
Jangan-jangan ya, Pak Jokowi menstigmatisasi.
Jadi lawan politiknya oposisi itu memang dilemahkan ya kan.
Distigmakan bahwa ya mereka misalkan orang yang suka berbuat onar.
Atau mereka memang katakan sering mengkritik yang tidak berdasarkan fakta misalkan begitu kan.
Nah, inilah Pak Jokowi tidak mungkin mengutarakan hal itu kalau tidak ada maksud.
Saya yakin ada maksud tertentu.
Nah, dalam konteks orang Jawa saya mengatakan.
Ini kan memang isu ini kan enak disantap oleh masyarakat.
Karena isunya isu berbau mistis, berbau klinik.
Dan kita lihat tayangan tayangan di media massa.
Masyarakat Indonesia termasuk mohon maaf kalangan Jawa, termasuk kita sendiri juga senang dengan hal-hal yang mistik.
Oleh karena itu begitu ada kata-kata ya kan.
Gondoruwo itu langsung menjadi sebuah perdebatan, apalagi yang mengatakannya presiden.
Nah, kita kembali kepada 2 bulan setelah berkampanye, 23 September ya kalau saya tidak salah. Nah,
Saya ingin mengatakan saja, kalau di Amerika itu clear ya, pertarungannya tajam, saling berhadapan-hadapan.
Tapi mereka mengutarakan katakanlah politik yang cerdas.
Yang memang mereka bukan hanya tadi berdebat yang tidak substansial.
Kata Bang Ferry memang bilang sudah substansial kok, tapi bisa jadi dibalas dengan hal-hal yang tidak substansial.
Nah, kembali kepada pertarungan yang dua tadi.
Kata Bang Ferry tadi dikatakan wah kalau Pak Prabowo bisa saja nanti menyalip gitu kan.
Nah, ini sebenarnya kekhawatiran kekhawatiran incumbent kepada sosok Prabowo yang dianggap oposisi tersebut.
Karena incumbent ketika dia stuck surveinya, maka dia tidak akan naik lagi.
Tapi Pak Prabowo dalam waktu 6 bulan ke depan ya kan karena dia masih punya waktu, masih bisa kemungkinan naik.
Oke, nanti kita bahas seperti apa kemungkinan-kemungkinan itu, kita akan bahas, kita harus jeda terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, Anda kembali di Prime News, saya masih bersama dengan Bang Ferry Juliantono dan juga Kang Ujang Komarudin.
Sekali lagi kami sudah berusaha untuk mengundang perwakilan dari tim kampanye nasional Jokowi Maruf, namun tidak ada yang bisa hadir malam hari ini.
Saya ke Bang Ferry. Di antara banyak sensasi kontroversi yang belakangan kita yang ada di publik ya.
Selain ada politikus genderuwo misalnya, kemudian direspon lagi, politikus Sontoloyo direspon lagi.
Satu hal yang kemarin juga mungkin kita masih ingat ada mengenai kasus Tampang Boyolali dan lain sebagainya.
Kalau Bang Ferry melihat ini bagaimana? Ini apakah satu hal yang juga mengganjal, substantif kah?
Atau sebenarnya ini justru hal hal yang tidak seharusnya untuk kemudian di.
Makanya ini saya nggak tahu.
Framingnya itu diciptakan seperti seakan akan Pak Prabowo merendahkan.
Padahal kalau lihat video utuhnya jelas sekali Pak Prabowo menyatakan itu dalam lingkup yang kecil, low content karena disesuaikan dengan yang hadir di sana.
Jadi kita menyimpulkan memang Pak Prabowo tidak bermaksud untuk merendahkan.
Ya, masyarakat Boyolali yang bisa berpikiran jernih, rasional pun juga tahu memilah mana, membedakan mana yang kelakar.
Mana yang niat sengaja merendahkan.
Cuma ini kan masalahnya kemudian justru yang ribut ini yang di luar.
Nah, kebetulan tadi kita lihat video Bupati Boyolali yang kebetulan juga salah satu dari PDIP lah.
Kemudian menyatakan, memobilisasi menggunakan kata kata yang mohon maaf pakai kebun binatang gitu.
Menurut saya kenapa ini nggak pernah dimunculkan di media televisi?
Padahal seorang kepala daerah, beliau juga katanya tim ses.
Karena pengarah dia otomatis menjadi pengarah dari pemenangan di daerah.
Jadi ini parah kalau udah sampai bupati menurut saya mengeluarkan kata-kata kebun binatang.
Kemudian memobilisasi, kemudian memelintir persoalan ini menjadi persoalan yang primordial sifatnya.
Dan oleh karena itu saya tapi juga heran kenapa media tidak pernah beritain soal ini.
Kami sudah melaporkan secara resmi.
Karena kami juga nggak mau membalas.
Dengan menggunakan cara cara yang merendahkan seperti itu.
Kami melaporkan karena itu ranahnya.
Dan kita sudah laporkan.
Kemarin di Boyolali juga sudah dilaporkan Bupati Boyolali ini.
Di Polda Jawa Tengah juga sudah.
Di Jakarta, di Bawaslu dan Barreskrim juga sudah kami laporkan.
Nah, kita lihat sekarang polisi berani nggak menindaklanjuti yang jelas-jelas itu.
Kemudian kita kembali masalahnya sekarang, saya juga belakangan ini Pak.
Jokowi kelihatan sangat emosional.
Waktu pertemuan Pak Presiden Jokowi dengan relawan-relawannya, sudah kita harus siap gitu-gitu loh.
Jadi diksi diksinya juga diksi diksi yang perang.
Yang apa namanya seperti justru malah menyebar situasi yang kurang kondusif.
Sebaliknya Pak Prabowo makin ke sini makin santai.
Pak Sandiaga juga apa namanya.
Ya ke mana-mana, baik ke kubu kita maupun ke.
Ya relax, santai.
Kita juga ke Boyolali juga kita nanti dalam waktu dekat akan bikin acara di Boyolali.
Kita nggak mau suasana ini karena kita punya komitmen.
Jadi udahlah nggak usah apa namanya kalau khawatir terhadap hasil survei.
Bahwa stagnan, tapi jangan terus kemudian stagnan terus kemudian jadi.
Soal misalkan yang terakhir.
Pemasangan poster di tempatnya Pak Habib Rizik.
Itu kan jelas ditemukan ada oknum.
Tapi ya kita lihat polisi mau nggak menindaklanjuti.
Kemudian ada masalah-masalah kayak gitulah.
Jadi kita nih sebenarnya masyarakat pun juga udah tahu.
Karena sosial media sekarang memberikan informasi yang sama.
Jangan-jangan sebenarnya masyarakatnya udah maju berapa langkah.
Justru elitnya dalam hal ini oknum oknum yang bicara tentang itu.
Kalau bicara Pak Prabowo bicara tentang.

Konteksnya itu adalah konteks tentang keterbelakangan, tentang ketimpangan, kemiskinan.
Kemudian Pak Prabowo bicara tentang yang lain-lainnya, menurut saya sih.
Tapi itu sudah substansif belum sih sebenarnya Bang Ferry bicara seperti itu?
Soal keterbelakangan, soal kemiskinan lah Indonesia.
Jawa Tengah itu provinsi yang paling miskin kok di antara Jawa Barat, Jawa Tengah.
Sehingga muncul istilah itu begitu.
Jadi kita juga harus bicara tentang realitas.
Yang sebenarnya. Jangan kita bilang oh, di situ miskin terus kita bilang nggak miskin.
Justru sebenarnya dengan apa yang disampaikan Pak Prabowo, kita sekarang menjadi tahu wajah Boyolali itu seperti apa.
Buktinya sekarang banyak masyarakat Boyolali yang pertama mereka malu punya bupati yang menyampaikan kata-kata yang seperti kebun binatang itu.
Yang kedua, orang Boyolali, orang Jawa Tengah tahu bahwa sekarang kondisi di Jawa Tengah relatif lebih miskin dibandingkan Jawa Barat, dibandingkan Jawa.
Jawa Tengah saya rasa juga menjadi salah satu provinsi termiskin.
Kang Ujang, pertarungan ini seperti apa tadi yang Kang Ujang petakan ya?
Kalau di Amerika itu tajam sekali mungkin apa namanya gagasan-gagasan yang diajukan.
Kalau saat ini kita kan masih melihat ramainya saling merespon satu sama lain begitu.
Ketika ada satu kubu mengeluarkan istilah apa, direspon, balik direspon.
Dan selalu seperti itu sejauh ini begitu ya.
Kalau pertarungan politik pilpres ini karena sudah terfragmentasi dua.
Ini mengulang lagi rematch sebenarnya dari pilpres sebelumnya.
Yang Kang Ujang petakan itu seperti apa?
Saya ingin mengatakan demokrasi itu membangun bukan hanya kekuatan incumbent ya atau petahana yang kuat.
Tapi oposisi juga yang kuat.
Jadi ketika oposisinya mengkritik, ya kan.
Apa pun itu tadi tidak boleh dikatakan membalas dengan sesuatu dengan kata-kata ya yang tadi kata-kata yang ada.
Kebun binatangnya lain sebagainya.
Karena ini tadi tidak mencerminkan sebagai politik yang berbudi.
Yang tingkat kecerdasannya sangat rendah.
Nah, kalau oposisinya kuat, maka keseimbangan politik akan terjadi.
Yang saat ini terjadi seperti apa?
Nah, sekarang kan oposisi berusaha diremahkan.
Karena apa pun yang dilakukan oleh oposisi seolah olah salah.
Seolah olah dia dalam posisi lemah, salah.
Dan memang media di situ berperan.
Untuk membantu katakanlah menyalahkan setiap kritik kritik yang dilakukan oleh oposisi.
Nah, sesungguhnya kalau kita ingin demokrasinya adil, berjalan dengan fair dan baik.
Maka kekuatannya harus imbang.
Media juga harus ikut.
Harus punya respon yang baik terhadap yang dikembangkan oleh oposisi.
Ketika dia bertarung tadi selain dari respon respon yang negatif.
Maka sesungguhnya akan ditumbuhkan respon respon yang positif.
Oleh karena itu tadi yang kata Bang Ferry katakan.
Jika ada visi misinya sudah jelas.
Program programnya sudah jelas.
Mari kita itu lempar kepada masyarakat sehingga masyarakat tahu dan jelas ya kan, sehingga masyarakat, oh ini loh calon presiden yang terbaik untuk bangsa Indonesia 2019. Oke, baik. Kalau menurut Kang Ujang,
Sudah terjadi perdebatan atau adu visi misi, adu program di antara kedua kandidat? Nanti dijawab Kang Ujang, usai jeda. Kami harus break terlebih dahulu. Prime News akan segera kembali sesaat lagi. Anda kembali di Prime News, kita masih membahas antara kampanye, visi misi, kontroversi dan juga sensasi yang belakangan cukup ramai dihadirkan kepada publik. Yang lagi-lagi tentu publik akan bertanya-tanya, ini sebenarnya masa kampanye untuk apa? Saya tanyakan langsung ke Kang Ujang. Baik. Sudah terjadi belum Kang Ujang? Adu gagasan, menyampaikan pikiran-pikirannya untuk bangsa ke depan di Pilpres 2019, atau belum sama sekali belum? Sudah, cuma porsinya baru 30% kalau saya nilai. Jadi ada 70% yang belum. Oleh karena itu sekarang masyarakat ya termasuk kaum intelektual belum tahu sesungguhnya. Karena hanya tadi tahu katakanlah ketika Bang Ferry mengatakan ya udah kok ya kan. Tapi sesungguhnya masyarakat masih belum melihat itu gagasan-gagasan itu. Oleh karena itu kepada kedua kubu mempublish itu secara masif besar.

Tentang visi misi program aksi yang akan dibawa oleh Pak Prabowo, Pak Sandi. Dan di internal Badan Pemenangan pun kita juga sedang dalam proses merampung.
Nomenklatur, struktur dan fungsi untuk membangun, membentuk pemerintahan yang akan insya Allah kita lakukan ketika Pak Prabowo dan Pak Sandi terpilih. Tapi dialektika mengenai gagasan itu, visi misi itu gimana? Di luar ini.

Jangan-jangan gini, tentu jangan-jangan karena masyarakatnya yang memang suka juga, tadi kita sudah sempat bahas ya, suka juga dihadirkan dengan hal-hal yang misalnya hal-hal yang belum substantif gitu, atau enggak sih, atau gimana?
Jujur ya, ketika masyarakat kita tadi masih bodoh, masih banyak yang miskin.
Maka tingkat peradaban kita juga masih, mohon maaf, saya sekali lagi tidak mau merendahkan.
Siapa-siapa masih rendah. Nah, tingkat peradaban yang masih rendah itu oleh karena itu akan terlihat ya kan dengan cara merespon segala sesuatu.
Misalkan tadi ketika kita merespon politik yang sesungguhnya harus ada substansinya.
Tapi dipinggirkan. Sehingga yang muncul tadi hal-hal yang aneh-aneh tadi.
Oleh karena itu kita mendorong, tadi Bang Ferry katakan, bagaimana masyarakat memiliki kecerdasan dalam politik.
Nah, kalau saya lihat perilaku kalau dalam teori ya, politik kita kan di masyarakat kelas bawah itu masih dalam konteks politik yang masih dimobilisasi.
Belum, dia belum pada tingkat partisipasi yang penuh.
Oleh karena itu Bang Ferry, kita semua ya, mau caleg, mau capres, tim sukses termasuk kita ya.
Itu mendorong agar lebih kepada tingkat yang tadi membangun sebuah peradaban.
Di mana masyarakat ketika merespon sesuatu itu berlandasan kepada.
Hal hal yang diajukan oleh para capres cawapres, bukan dipinggirkan lalu dinafikan.
Oleh karena itu membangun kecerdasan masyarakat tadi, jangan masyarakat lebih cerdas.
Kita bersyukur kalau masyarakat sudah cerdas. Tapi ketika kita melihat data misalkan buta huruf yang masih banyak.
Masih tamat SD. Ya, ini yang harus kita tingkatkan pendidikannya.
Oleh karena itu siapa pun nanti yang menang itu membangun pendidikan ada suatu keharusan.
Oke, baik. Bang Ferry, terakhir singkat saja, masih ada waktu sekitar 5 bulanan, artinya.
Harapannya semoga apa? Atau tetap ada sensasi-sensasi ini atau enggak?
Pak Prabowo, Pak Sandi makin rileks. Kita kerja keliling beberapa titik seluruh wilayah Indonesia.
Badan Pemenangan Nasional juga makin optimis, tren kita naik dan kepada yang trennya stagnan.
Menurut saya jangan kemudian mencari atau memproduksi masalah dan pernyataan yang remeh temeh.
Kita harus ingat bahwa tugas kita adalah mencerdaskan rakyat dan saya mengajak kepada media juga.
Untuk memberi kesempatan kepada kita menyampaikan gagasan-gagasan besar.
Hal-hal yang sifatnya substantif, jangan ikut-ikutan dengan apa namanya.
Rekayasa penguasa yang ingin memproduksi yang remeh temeh.
Tunggu Bang Ferry, tentu komitmen dari kedua belah pihak mengenai 5-6 bulan masa kampanye ini.
Mudah-mudahan lebih berbobot lagi karena lagi-lagi kita kembalikan ke masyarakat.
Yang nanti akan menilai seperti apa tentu kandidat, kualitas kandidat masing-masing dari capres dan juga cawapres.
terima kasih banyak bang ferry sudah hadir di kang ujang terima kasih banyak
Dan demokrasi harus bisa mencerdaskan masyarakat.
Bukan malah memberikan sesuatu yang bisa menjatuhkan publik ke lembah kebodohan.
Saling respon tidak haram, tapi harus kedepankan visi misi dan juga adu gagasan untuk Indonesia yang lebih gemilang.
Demikian Prime News, kami harus jeda, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.